Kita harus tumpas mereka sampai ke akar akarnya.
Biar mereka kapok.
Lu jangan emosi kayak begitu, Kal.
Kita harus cari solusinya dengan hati yang bersih.
Sebisa mungkin kita hindari kekerasan.
Lagian bukan cuma Alex sama Tristan.
Ada orang baru masuk Black Cobra.
Udah gitu orangnya kuat.
Iya kal, be.
Tapi perasaan saya kayak pernah lihat itu orang deh.
Ah, dasar gentong.
Lupa pakai perasaan.
Kalau lupa itu pakai ingatan.
Heh, keseringan baper sih lu.
Kayaknya kok klub anak jalanan banyak banget yang musuhinnya.
Be, dan buat semuanya juga.
Ya untuk sementara mendingan kita menghindar dulu konvoy di jalanan.
Dan kalau misalnya kita ketemu sama Black Cobra di jalanan.
Mendingan kita menghindar aja dulu.
Jangan cari masalah sama mereka.
Nah, sekarang mendingan kita bubar deh.
Lu pulang, Pak deh.
Babe juga mau tutup, udah malam.
Kabarin kalau ada apa-apa ya.
Assalamualaikum deh ya.
Langsung balik ya, balik ke rumahnya ya.
Aduh, gue juga gak ngerti deh ya Sin ya.
Dia tuh jadi berubah banget lah.
Ya bilangnya sih perhatian.
Cuma gue gak gitu percaya aja deh sama dia.
Dan lo tau gak, bahkan dia itu sampai beliin gue motor baru loh.
Oh ya ampun.
Jadi lo sama Mahmud tuh dibeliin motor baru?
Mana gue tau, Sin.
Kalau menurut gue sih aneh aja ya.
Waktu dulu lo inget kan?
Yang kasus gue sama dia mau minta uang jajan dari bokap aja susah banget ditahan-tahan sama dia.
Tapi sekarang dengan gampangnya dia beliin gue motor.
Atau jangan-jangan nih, Rek.
Mahmud lo itu pengen nyelakain lo.
Masa sih, Sin?
Tapi kan itu motor baru.
Masa iya baru keluar langsung diapa-apain sama dia?
Ya bisa aja keles.
Yang namanya ibu tiri itu bisa aja nyingkirin anak tirinya gimana pun caranya.
Kan udah banyak cerita-cerita dongeng yang kalau bilang ibu tiri tuh suka jahat gitu sama anak tirinya.
Demi harta, demi harta.
Ya tapi Sin.
Kayaknya kita nggak boleh deh samain si Mahmud ini sama ibu tiri lainnya.
Karena gue rasa tiap orang tuh beda deh.
Cuma ya udah deh.
Mendingan nih, Re.
Kalau saran gue, sebelum lo naik tuh motor, lo cek-cek dulu lagi remnya.
Apanya sehat apa enggak?
Gitu, takut-takutnya lo ntar diapa-apain sama si Mahmud.
Ih, lagian siapa juga yang mau naik motor itu?
Gue sih gak bakalan.
Tapi gue takutnya nih, kalau misalnya gue gak mau pakai pemberian dari dia.
Nanti gue jadi utang budi kan sama dia.
Yang ada, papi tuh nanti bisa makin respect sama dia.
Dan dia bisa pakai itu buat neken gue terus.
Seakan-akan gue tuh gak tahu terima kasih lah.
Gak sudi pakai barang dia lah.
Serah lo deh, Re, pokoknya.
Yaudah deh, Sin.
Buat sarannya juga.
Kalau benar kata Cindy motor itu udah diapa-apain.
Ngeri juga dong gue.
Om Dudung ngapain duduk di bawah?
Di atas aja.
Neng, meskipun Neng sudah Om anggap sebagai anak sendiri.
Tapi harus tetap jaga jarak aman, Neng.
Dudung mau ngapain di sini?
Mau ngerayu Neng.
Nah, ari Neng.
Lamun Om Dudung pinter ngarayu.
Istrinya sekarang sudah lima.
Kan Neng tahu sendiri.
Om sekarang belum kawin-kawin.
Satu juga tidak ada.
Terus Om mau ngapain ke sini nemuin Neng?
Om Dudung teh mau ngajak Neng makan.
Tuh kan, itu sama aja ngerayu, Om, biar Neng makan.
Lamun Om Dudung ngerayu datangnya ke sini ya.
Bawa bunga mawar merah begitu.
Ah, si Oma ada-ada aja.
Pokoknya Neng gak mau makan tit.
Ah, terserah Neng.
Neng, asal Neng tahu ya.
Kalau Neng tidak makan.
Abah juga tidak mau makan.
Kepikiran begitu, Neng.
Ah, ntar juga kalau abah lapar makan kok.
Ih, si Neng mah dibejaan teh.
Neng, asal Neng tahu juga ya.
Si Abah teh sekarang teh lagi mikirin Neng, gimana caranya Neng teh harus makan.
Makanya si Abah juga tidak mau makan.
Kan Neng tahu sendiri.
Abah teh baru sembuh dari sakit.
Abah sakit lagi, Om.
Yang bener, Om.
Lihat muka Om.
Abah teh sekarang teh hareeng.
Aduh, karunya pisan, Neng.
Abah, abah, abah teh geus kolot.
Aduh, Neng, Neng cuma, aduh, pasti nyesel nantinya, Neng.
Mukanya teh sekarang teh sudah pucat.
Karunya pisan.
Aduh, Abah, Abah kalau itu yang sekolah.
Ah, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalau kaki mah tidak apa-apa.
Diinjak, tapi kalau hati jangan.
Aduh, si Neng mah euy.
Ada yang datang, Bah. Bah. Bah.
Jangan diam begini, nanti masuk angin.
Sakit masuk rumah sakit lagi.
Biaya lagi atuh, Bah.
Sok atuh paksain makan.
Udah mah lambung reot kayak begitu.
Nanti semua jadi repot.
Lagi ngurusin abah.
Saya tidak mau makan sampai Neng mau makan.
Saya sudah teguh pageh.
Neng susah, saya susah.
Neng lapar ya, saya juga lapar.
Pokoknya saya tidak mau makan.
Terus saya mau jagain Neng.
Abah jangan gitu dong.
Abah juga harus mikirin diri Abah sendiri.
Neng, sok lah.
Aja lah, sok.
Nanti Neng berdua makan sama Abah.
Tuh.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Neng mau makan, tapi kalau Abah juga mau makan ya.
Cepet atuh, Neng.
Saya tidak setuju kebalikan ini.
Naon maksudnya kamu teh?

aku mau neng suapin
Duduk, duduk, duduk.
Ya.
Neng suapin.
sok neng makan
Udah, biarin. Sama om aja.
Sok, Neng. Sok, Neng makan di sini.
Ding.
udah neng makan
tadi siapa makan gitu
siapa udah mau gigil
pak cid eh

Makan? Iya. Tuh siapa udah.
Gil. Anjir.
Pedas pisan sia teh.
Ah.
Sekarang Neng tahu.
Abah, Om Dangdingdung semuanya cuma akal-akalan doang kan.
Biar Neng mau makan.
Padahal Abah gak lapar sebenarnya.
Neng, bukan.
Gara-gara kamu teh.
Saya oke lapar, Bah.
Mendingan kamu panjangin rambut.
Gaya aja profesor.